Kalau menurut saya manusiawinya di situ.
Kalau pertimbangannya pada anak.
Punya anak kecil.
Itu tidak, saya tidak melihat hal yang luar biasa.
Tapi kalau pertimbangannya bukan urusan.
Karena dia ibu dari seorang anak.
Saya melihat agak aneh aja kalau nggak ditahan.
Dalam pertimbangan anak.
Untuk kepentingan anak.
Saya pikir saya setuju saja untuk tidak ditahan.
Toh tidak melarikan diri juga.
Kalau anak ikut di dalam tahanan kan.
Itu lebih tragis gitu loh.
Saya melihat unsur kemanusiaan.
Ya nggak apa-apa menurut saya.